Beralih ke kasus lain, Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menggelar sidang pembacaan tuntutan.
Atas perkara penggelapan dana bantuan sosial korban kecelakaan pesawat Lion Air.
Dengan terdakwa Nova Riadi Imam Akbari, mantan Ketua Dewan Pembina Yayasan Aksi Cepat Tanggap pada Selasa siang.
Novariadi dituntut 4 tahun penjara oleh jaksa penuntut umum.
Karena terbukti melakukan penyelewengan dana bantuan sosial korban kecelakaan pesawat.
Jaksa penuntut umum menuntut mantan Ketua Dewan Pembina ACT itu 4 tahun penjara.
Karena dinilai secara sah dan meyakinkan bersalah turut serta melakukan penggelapan dana bantuan sosial.
Untuk keluarga korban kecelakaan pesawat Lion Air Boeing 737 MAX 8 dengan nomor penerbangan JT 6.
Diberitakan sebelumnya, Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan telah menjatuhkan vonis 3 tahun 6 bulan penjara.
Kepada mantan Presiden Yayasan Aksi Cepat Tanggap periode 2019-2022 Ibnu Hajar.
Yang dinyatakan bersalah dalam perkara penyelewengan dana bantuan sosial Boeing.
Untuk korban kecelakaan pesawat Lion Air JT 610 pekan lalu.
Satu disita dari Erwan Kurniawan berupa 144 bendel dokumen yang berisi bukti pengajuan serta ulangi bukti pengajuan serta RAB.
Persetujuan atau approval dan bukti transfer penggunaan dana sosial dari BUIP untuk pelaksanaan program.